Entahlah. Tapi sebaiknya kita harus hati-hati.
Raka Argadana telah mati dibunuh Prabu Siliwangi.
Aku sendiri yang menguburnya.
Aku sendiri yang menguburnya dengan tanganku sendiri.
Kenapa bisa jadi seperti ini?
Apa yang terjadi?
Dan aku kehilangan seluruh kanuragan.
Aku butuh memulihkan semua ilmuku.
Tapi bagaimana kalau Siliwangi tahu?
Kalau mayatmu hilang, dia pasti akan mencarimu.
Tapi serahkan padaku.
Semuanya akan beres.
Ini adalah mayat pemberontak.
Wajahnya akan aku rubah seperti wajahmu.
Bagaimana dengan wajahku sendiri?
Aku cuma merubah wajahnya saja.
Bukan memutar wajahmu.
Wajahmu masih tetap seperti wajahmu, Argadana.
Aku akan mengobati.
Di mana Raka Argadana berada?
Kakakmu sekarang sedang berada di sebuah bukit.
Dia sedang menyepi.
Apa kau ingin menjumpainya?
Benar sekali, Nyi.
Aku ingin sekali ketemu Kakang Argadana.
Aku merindukannya, Nyi.
Kalau begitu, kita berangkat sekarang.
Aku juga ikut denganmu.
Ke mana saja kau ingin ikut.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
aku akan menemukanmu
Aku
aku akan menemukanmu
Hati-hati. Banyak.
aku akan menemukanmu
Jangan sampai.
Kalian.
Jebakan lagi.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
Tamu-tamu tidak.
Diundang ini.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
Dah.
Siapa mereka?
Rompang. Entahlah.
Tapi sebaiknya.
Kita harus.
Hati-hati.
aku ingin membuatmu seperti itu
Aku akan menang.

Gondrong ini sangat pantas.
Untuk menjadi guru. Dia sangat sakti.
Bahkan dia bisa mengalahkan Balapati dan Nyi Rompang.
Aku harus bisa menjadi murid.
Rai, Raka minta maaf padamu.
Raka harus pergi ke Pajajaran.
Raka, Raka sudah berjanji tidak akan meninggalkanku.
Iya, Raka berjanji.

Tapi Raka harus pergi untuk mengadu nasib di Pajajaran.
Kelak, kalau aku berhasil, aku akan menjemputmu.
Sekarang aku menitip pesan padamu.
Untuk menjaga dirimu baik-baik.
Gunakan pedang ini untuk menjaga dirimu.
Di mana pun kamu berada.
Rai, Raka pergi dulu.
Raka, jangan tinggalkan aku.
Kakak, kamu tidak apa-apa?
Aku tidak apa-apa.
Rai, aku akan menjagamu sampai kapan pun.
Terima kasih, Kakak.
Siapa kau sebenarnya?
Aku kakakmu Argadana.